Mak, makanannya teh udah siap.
Mak, kita makan bareng yuk.
Deh, benar kamu masih sering ketemu Bagja?
Bener, Mak. Emangnya kenapa?
Kok dia nggak pernah ke sini?
Ini Bu Dokter Clara mau pulang jam berapa ya?
Ngapain juga kamu di sini?
Maksudnya kamu mau nganterin Bu Clara pulang?
Jangan ngak tuh derep, ngarep.
Kamu anterin Dokter Clara pulang ya.
Oh, siap masuk.
Mari Pak Idoy, Pak Aceh.
Hancur hatiku mengenang di kau.
Jadi keping-keping setelah kau pergi.
Ceng.
Bu. Ceng, Doi, udah mau maghrib, pulang ya.
Paling sebentar lagi pulang.
Kalau kamu menjadi orang yang cerdas.
Kamu tanya yang banyak.
Kadang kita udah tahu.
Sesuatu itu buruk.
Kenapa kita masih kerjakan ya, Pak Ustadz?
Insya Allah, Pak Ustadz.
Kalau Pak Ustadz mengizinkan.
Saya akan coba menjawab.
Setan itu ahli dalam tipu daya.
Setan itu ahli.
Dalam merekayasa.
Setan itu paham, tahu.
Sisi lemah manusia.
Dan setan itu paling ahli.
Dalam memanipulasi pikiran manusia.
Yang baik bisa tampak buruk.
Yang buruk bisa tampak baik.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Lisyamsi min dunillah.
Wa zayyana lahumusyaitanu a'malahum.
Aku mendapatkan dia dan kaumnya.
Dan syaitan telah menjadikan.
Mereka memandang indah perbuatan-perbuatan mereka.
Lalu menghalangi mereka dari jalan Allah.
Sehingga mereka tidak dapat petunjuk.
24. Bisa begitu ya, Pak Ustadz?
Biar saya perjelas lagi maksud ayat tersebut.
Saya bisa saja bilang hitam itu putih.
Buruk itu baik.
Gelap itu terang.
Dan kamu akan mempercayainya.
Jika saya membicarakan itu setiap hari berulang-ulang.
Sampai akhirnya kamu mempercayai mereka.
Begitulah setan dan iblis.
Dan jika pola pemikiran kamu sudah sama seperti mereka.
Kamu akan dijadikan bala tentara mereka.
Untuk mempengaruhi manusia yang lainnya.
Pak Ustadz tambah hebat ya.
Ya tak usah diomongin.
Orang-orang sudah tahu itu mah.
Udah waktunya maghrib.
Aduh. Dan terlambat. Aduh.
Baru pulang dari kebun, Tat.
Kamu teh sudah tua.
Jangan terlalu diforsir tenaganya.
Wa malaikatahu.
jangan pergi lagi
ibu tidak bisa mati ibu tidak akan keluar
Mak permisi pulang ya.
Tadi Dokter Clara ke sini.
Katanya besok pagi mau datang lagi.
Mak, makanannya teh udah siap.
Mak, kita makan bareng yuk.
Deh, benar kamu masih sering ketemu Bagja?
Bener, Mak. Emangnya kenapa?
Kok dia nggak pernah ke sini?